Badan Air Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta menanam eceng gondok di Kali Inlet 3.
Sunter Agung, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Dan pada Desember 2018, upaya ini dilakukan untuk membersihkan polutan dan limbah di sepanjang Kali Inlet 3.
Setelah 3 bulan ditanami eceng gondok, Dinas Lingkungan Hidup mengklaim tingkat pencemaran di Kali Inlet ini 3 menurun.
Dan juga air di Kali Inlet 3 terlihat lebih jernih.
Beginilah kondisi Kali Inlet 3 di Sunter Agung, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Sejak awal bulan Desember 2018 di permukaan Kali Inlet 3 sepanjang 600 meter.
Dan lebar 8 meter ini ditanami eceng gondok sepanjang 60 meter.
Eceng gondok yang ditanam dibagi menjadi dua kolom, tiap kolom sepanjang 30 meter.
Kepala Unit Pelaksana Kebersihan Badan Air Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta, Yayat Supriyatna mengatakan,
Meski tergolong tanaman gulma,
Jika dikendalikan dengan benar, eceng gondok bisa menyerap polutan dan logam berat.
Sehingga bisa mengurangi pencemaran di Kali Inlet 3.
Yayat Supriyatna menambahkan, dari hasil uji laboratorium Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta,
Periode Desember 2018 sampai Januari 2019.
Kandungan bakteri coli dan bakteri coli tinja di Kali Inlet 3 mengalami penurunan.
Kondisi air di Kali Inlet 3 pun dinilai lebih jernih dan tidak bau.
Tanam eceng gondok itu kalau tidak salah itu 8 meter ya lebarnya, panjangnya kurang lebih 600 meter.
Nah, kami pun tidak hanya sampai menanam, tetapi melihat kualitas air.
Nah, ketika sedang menanam itu kami lakukan pengambilan sampel kualitas air.
Kemudian setiap bulan, kebetulan Dinas Lingkungan Hidup punya laboratorium lingkungan.
Jadi kami bekerjasama dengan unit itu dan setiap bulan diambil sampel airnya.
Nah, ternyata sekarang yang dampak positif.

Sementara itu, ahli limnologi LIPI, Gadis Sri Haryani menilai.
Masih terlalu dini untuk menyimpulkan program eceng gondok efektif.
Membersihkan Kali Inlet 3 Sunter Agung, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Hal ini terlihat dari meningkatnya parameter lain.
Meski kadar bakteri coli di Kali Inlet 3 menurun.
Seperti misalnya yang sudah saya lihat itu nitrit.
Kemudian juga ada total padatan.
Tersuspensi gitu menurun.
Tetapi kemudian bakteri coli juga menurun.
Tapi itu jangka waktunya kira-kira baru sebulan ya.
Dari sejak sebelum penanaman, kemudian penanaman itu jangka waktunya baru sebulan.
Sementara parameter-parameter yang lain kelihatannya meningkat.
Gadis Tri Haryani menekankan Pemprov DKI Jakarta harus menyediakan.
Instalasi Pengolahan Air Limbah atau IPAL.
Di lokasi-lokasi industri sebelum membuang limbah produksinya ke sungai.
Menurutnya, mencegah pembuangan limbah ke sungai jauh lebih efektif.
Ketimbang harus membersihkan sungai yang sudah tercemar.
Arief Kurniawan, Nugrah Endri, Jakarta.